Sementara itu, puluhan jemaah umroh kembali mendatangi kantor First Travel di Jalan TB Simatupang, Cilandak, Jakarta Selatan.
Mereka menuntut janji manajemen travel untuk mengembalikan uang mereka.
Sejumlah bukti seperti dokumen pembayaran, dokumen refund, dan lain-lainnya dibawa jemaah.
Jemaah yang enggan melakukan refund menagih janji pengelola travel yang akan memberangkatkan mereka umroh.
Jika First Travel tidak juga memenuhi kewajibannya, mereka berencana menempuh jalur hukum.
Hingga saat ini, manajemen First Travel enggan dimintai keterangan terkait nasib jemaahnya yang hendak pergi ke Tanah Suci.
Permasalahannya sekarang adalah waktu daripada jemaah. Mereka sudah berencana mengajukan cuti.
Tertunda lagi dengan keberangkatan yang dijanjikan di bulan Januari, di bulan April sampai dengan di bulan Mei 2017 yang lalu.
Itu tidak diberangkatkan.
Yang kedua, proses pengendapan dana. Dana jamaah sudah mengendap sudah cukup lama.
Kalau tahun ini sudah mencapai 1 tahun dari dana umroh promo yang dilakukan.
Kemudian dilakukan pengendapan kembali, maka sudah mencapai 2 tahun dana kami.
Sementara keberangkatan kami belum tentu jelas gitu.